Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa terbaru dalam menjalankan ibadah di masa pandemi.
Fatwa terbaru ini, MUI mendorong agar sholat berjamaah dilakukan dengan kembali merapatkan dan meluruskan saf atau barisan.
Mengacu pada pernyataan pemerintah terkait pandemi COVID-19 yang telah menunjukkan tren penurunan.
MUI menilai perlu memperbaharui fatwa dalam menjalankan ibadah di masa pandemi.
Penyelenggaraan sholat Jumat di Masjid Cut Mutia pada tanggal 11 Maret 2020.
Masih belum mengikuti anjuran MUI untuk kembali merapatkan saf sholat berjamaah.
Ketua Harian Masjid Cut Mutia, Koko Satrio mengatakan,
Ia masih menunggu anjuran pemerintah untuk merapatkan saf sholat berjamaah.
Keputusan yang baik dari MUI untuk mencabut SAP.
Tapi untuk Masjid Mutia kita juga harus mengikuti aturan-aturan.
Yang telah ditetapkan oleh pemerintah, Pemda.
Insya Allah hari ini kita mau rapat juga.
Mau ambil keputusan mengenai stafnya harus rapat atau tidak.
Mudah-mudahan kita juga akan mengikuti MUI.
Jemaah mengaku senang jika saf salat berjamaah kembali dirapatkan.
Namun mereka juga mendorong agar protokol kesehatan tetap dijaga.
Kita bersyukur bahwa MUI berkolaborasi dengan
Para ahli-ahli kesehatan memungkinkan untuk saf dirapatkan.
Saya sangat mendukung karena memang kondisi seperti ini kan memang sudah seperti contohnya ya di Arab Saudi.
Itu beritanya juga sudah agak normal kembali di sana di Masjidil Haram.
Jadi kalau di Indonesia seperti ini saya sangat mendukung.
Sementara pengurus Masjid Raihanul Hamim di Kecamatan Mampang
Perapatan, Jakarta Selatan.
Telah merapatkan saf sholat berjamaah.
Meski demikian, pengurus masjid mengimbau jamaah tetap menerapkan protokol kesehatan saat beribadah.
Bram Sinulingga, Jimmy Chandra, Jakarta.